Presiden Republik Indonesia Joko Widodo.
Meresmikan pabrik NPK PT Pupuk Iskandar Muda PIM.
Di Aceh Utara, Jumat 10 Februari.
Dalam peresmian tersebut,
Presiden Jokowi turut menyinggung soal pasokan pupuk global.
Yang terkena dampak perang Ukraina dan Rusia.
Pupuk Iskandar Muda adalah anak perusahaan Badan Usaha Milik Negara BUMN.
PT Pupuk Indonesia Persero.
Pabrik NPK yang telah diresmikan Presiden.
Dan berkapasitas produksi 500 ribu ton per tahun.
Pabrik pupuk nitrogen, fosfor, dan kalium NPK tersebut.
Merupakan besutan Pupuk Indonesia.
Melalui anak usahanya Pupuk Iskandar Muda.
Saat ini di Indonesia.
Kebutuhan pupuk NPK secara nasional.
Mencapai 13,5 juta ton.
Namun baru terpenuhi 3,5 juta ton.
Selain mengoperasikan pabrik NPK baru,
PT PIM juga berhasil melakukan reaktivasi pabrik urea PIM 1.
Yang sempat berhenti beroperasi sejak 2012.
Akibat kekurangan pasokan gas.
Presiden Jokowi meminta.
Agar Menteri Badan Usaha Milik Negara BUMN.
Untuk menjalankan kembali operasi PIM 1.
Sehingga dua pabrik yang dimiliki PT.

dapat terus berproduksi
Dengan investasi 1,7.
Triliun, yaitu.
Pabrik pupuk NPK.
Dan mudah-mudahan ini bisa kita jaga.
Karena masih ada perbaikan sedikit, Pak.
Dalam arti bukan perbaikan.
Masa transisi operasional.
Ya, mudah-mudahan dijanjikan.
Maksimal di bulan Juni ini.
Karena perubahan iklim.
Adalah masalah pupuk.
Karena perang di Ukraina.
Nah, produsen pupuk Rusia.
Pupuk Ukraina.
Sangat gede sekali.
Dan itu mengguncangkan sisi.
Pertanian hampir semua negara.
Pupuk nggak ada.
Pak, pupuk harga tinggi.
Kalau nggak ada.
Kalau supply-nya turun, artinya harga pasti naik.
Apalagi yang
Bersubsidi. Inilah problem besar kita yang harus.
Pembangunan pabrik NPK PIM.
Membutuhkan biaya investasi berkisar 1,7 triliun rupiah.
Untuk pembangunan industri NPK.
Pabrik NPK harus bisa menggenjot produksi pupuk secara nasional.
Agar dapat mengatasi masalah pupuk.
Yang dikeluhkan oleh petani.
Serta produksi pupuk bisa dimaksimalkan.
Selain pabrik NPK,
PIM juga memproduksi urea dengan kapasitas sebesar 1,14 juta ton.
Sehingga keluhan petani bisa diselesaikan dengan baik.
Sementara itu, Menteri Badan Usaha Milik Negara BUMN.
Menyebut pengoperasian pabrik pupuk khusus NPK.
Merupakan komitmen dalam penyediaan pupuk yang strategis.
Dalam ketahanan pangan,
demi mendukung visi indonesia emas dua ribu empat puluh lima
2045.
Keberadaan pabrik ini diharapkan.
Hanya memenuhi sebagian kebutuhan pupuk nasional.
Untuk meningkatkan produktivitas pertanian.
Tapi juga menjaga stabilitas harga pangan nasional.
Direktur Utama Pupuk Indonesia Bakir Pasaman.
Mengatakan bahwa pabrik baru yang dimiliki PT PIM ini.
Adalah karya anak bangsa.
Karena mengadopsi teknologi proses milik PT Petrokimia Gresik.
Yang juga merupakan anak perusahaan Pupuk Indonesia.
Kontraktor pabrik ini adalah perusahaan BUMN.
PT PPTBK, kandungan TKDN proyek ini juga mencapai 85%.
Bakir mengungkapkan, kehadiran pabrik NPK PIM menambah produksi NPK Pupuk Indonesia Group.
Menjadi sekitar 3,5 juta ton per tahun.
Produk pupuk dari pabrik NPK Pink ini diharapkan dapat membantu memenuhi kebutuhan pupuk.
Di wilayah Sumatera bagian utara atau Sumbagut dan Aceh.
Termasuk juga untuk kebutuhan pupuk non-subsidi. Ini yang kami produksi ini adalah NPK untuk pangan. Jadi pangan itu artinya untuk pajale, padi, jagung, kedelai gitu. Itu setiap tahunnya nanti.
Akan produksi berapa, Pak? Ya, kami harapkan kapasitas produksi pabrik ini 500 ribu ton. Tapi ya biasanya tahun pertama nggak mungkin langsung 500 ribu ton. Tapi kami berharap di atasnya, artinya 80% lah.
Selain Presiden Joko Widodo dan Menteri BUMN Erick Thohir,
Peresmian pabrik NPK PT Pupuk Iskandar Muda PIM yang berada di kawasan ekonomi khusus KEK Arun.
Kabupaten Aceh Utara, juga dihadiri Menteri Sekretaris Negara.
Wakil Menteri BUMN Pahala Nugraha Mansyuri.
Serta PJ Gubernur Aceh Ahmad Marzuki dan PJ Bupati Aceh Utara Aswardi.